Dia mau ngebunuh ibu, Wuri.
Ada anaknya yang nolongin nenek tua itu, Bos. Bodoh!
Wuri, aku tuh benar-benar udah gak tahan sama kamu, tau gak? Dengar omongan orang-orang di luar sana.
Kamu menelantarkan jamaah umroh. Kamu zolim.
Tahu nggak? Ngomong apaan sih? Ngelantarin apa? Kamu jangan pura-pura nggak tahu. Pura-pura gimana maksudmu?
Udah nggak tahan ya sama kamu ya. Ya udah, kalau nggak tahan ceraikan aja aku.
Aku akan keluar dari rumah ini. Rumah yang kamu beli dari uang haram. Silakan sekarang.
Juga Mas berangkat dari sini ya. Angkat kaki dari sini, pergi.
Aku balikin, Mas. Baju-baju yang kamu kasih. Gak
Butuh. Aku udah kasih semuanya ini buat kamu.
kasih gak butuh aku udah kasih semuanya ini buat kamu aku nggak butuh
Ya Allah.
Ibu mau dibunuh. Dibunuh? Bukannya tadi mau ngerampok rumah, Bu?
Leher ibu sakit, dia mau ngebunuh ibu, Wuri.
Ada anaknya yang nolongin nenek tua itu, bos.
Ah, iya. Halo Wuri, gimana? Apa? Ada orang ngomong ibu kamu. Terus sekarang gimana?
Gak apa-apa sih. Cuman aku jadi takut aja di rumah ini. Ya sekarang gini.
Kamu tenang aja ya. Pokoknya aku janji sama kamu, besok aku bakal ke sana, ya.
Sekarang terpenting kamu tenangin ibu kamu dulu.
Ya udah, kalau begitu sekarang aku pulang dulu ya. Kamu hati-hati ya.
Kamu nggak usah khawatir. Aku pasti baik-baik aja.
Kamu sering main-main sini ya? Oh, iya, pasti. Aku pulang dulu ya.
Pak Bokir, tadi saya lihat Bu Wuri sama laki-laki lain.
Ah, masa sih, Bu?
Iya benar. Bahkan tadi saya lihat Bu Wuri pegangan tangan segala loh.
Gawat kalau bicaranya, Bu. Kalau bicaranya, saya kasih tahu warga.
Wuri, ibu minta jangan ada lagi laki-laki seperti Johan yang datang ke rumah ini, yang bukan muhrim.
Sudah 3 tahun, Bu.
Sama Samsul gak ada anak.
Wuri, jangan ngomong seperti ini.
Pasti Allah akan kasih keturunan buat kamu.
Masalahnya, Wuri sudah tidak cinta lagi sama Samsul, Bu.
Iya, Bu, sudah nggak ada cinta lagi.
Kamu jatuh cinta sama Johan, laki-laki tadi.
Uri, ibu ingatkan.
Jangan zolim sama suami kamu.
Samsul itu orang baik.
Udah lah, Bu. Ah.
Wuri, Wuri, ibu belum selesai ngomong.
Kenapa Wuri seperti ini?
Aduh, apaan sih?
Ada apa sih ini?
Ibu Wuri nggak pantas.
Laki-laki malam-malam yang bukan muhrimnya.
Ini rumah-rumah saya.
Wuri, ada apa Wuri?
Maaf, Pak Ustadz, Pak Bokir.
Maaf, ada apa ini?
Ibu Wuri udah bawa laki-laki dalam rumahnya yang bukan mahramnya, Bu.
Baru jam 2.
Emang gua kambing apa ditarik?
Aduh, stop, stop, stop. Pak Ustadz, Jangan main kasar. Ya Pak Ustadz, tolong Pak Ustadz.
Tidak pantas.
Dan memang tidak.
Bercerai.
Bukan kuno. Ini.
Syariat Islam, hukum Allah.
Buat kita semua.
Jangan dekati zina.
Bu Wuri dan Pak Johan.
Bukan mahram.
Takut timbul fitnah, Bu. Ya.
Betul atau betul?
Dan tidak akan ada keberkahan.
Di wilayah rumah kita.
Masuk ke dalam rumah.
Pulang sekarang juga.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Iya, Bu. Ini buat kebaikan kita semua.
Kamu cantik banget sih malam ini.
Udah, jangan ngeliatin terus.
Hari ini hari yang paling spesial.
Buat kita berdua.
Aku mau pesan yang paling spesial.
Oh, ternyata ini.
Ternyata kamu di sini sama nih orang. Mama, mama, mama. Apaan sih marah-marah kayak begini, bikin malu aja. Eh, dasar.
Makanya aku ada hubungan sama dia. Apa kamu bilang? Duda. Kapan aku pernah bilang aku duda? Hah? Aku nggak pernah bilang.
Itu ke kamu. Jadi selama ini kamu pikir ini cuma teman biasa?
Ya, kamu dengar, aku kenal sama kamu cuma sebatas teman rekan bisnis yang kerja.
Nggak lebih. Oh, jadi gitu ya? Kamu kalau ngomong di depan istri kayak gitu?
Ya memang gitu kenyataannya kok. Stop! Gak usah berantem depan saya.
Pokoknya uangku harus kembali.
Wuri dengar. Wuri.
Uangku harus kembali. Ada di Johan.
Ibu apaan sih?
Ini akibat kamu nggak denger nasihat ibu nih. Baca ini.
Aduh, Ibu. Aduh. Aduh, Ibu.
Miliar. Aduh.
Waktu ibu mau dibunuh itu.
Itu jangan-jangan suruhannya Johan.
Kenapa ibu baru bilang sekarang?
Waktu itu Wuri lagi mabuk cinta sama Johan.
Jadi Johan itu segalanya.
Kembali ke rahmatullah.
Sudah terbaring.
Bu, sabar, Bu.
Anak ibu tewas ditabrak kereta api.
Alhamdulillah, almarhumah sudah kita makamkan.
Yuk kita doakan.
Ya Allah, maafkanlah beliau ya Allah.
Ampuni beliau, kasihanilah beliau.
Terimalah amal baik beliau ya Allah.
Saya tidak bisa membayar hutang.
Ada sedikit tabungannya.
Karena uangnya dilarikan temannya.
Lebih baik katakan yang sebenarnya, Bu.
Rumah Huri sudah terjual.
Kami turut berduka cita.
Memaafkan dan mengikhlaskan semuanya.
Jika Allah berkehendak.
Kami pasti akan berangkat umroh.
Ibu yang ikhlas ya, Bu. Seolah ibu gak kuat.
Baik, kita permisi ya.